Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Hari ini 22 Maret 2019 diperingati sebagai Hari Air Sedunia.
Air jadi kebutuhan dasar untuk manusia.
Semua berhak mendapatkan akses air bersih.
Tapi sayangnya, tercatat hingga akhir tahun 2018.
Akses air bersih baru mencapai 72%.
Setiap orang butuh air.
Air bersih menjadi kebutuhan dasar dan hak semua orang yang harus dipenuhi.
Ketersediaan air dalam keseharian menjadi hal yang penting bagi kehidupan manusia.
Di Parepare, Sulawesi Selatan, puluhan warga melakukan aksi pembersihan dan penanaman pohon.
Di sekitar lokasi mata air.
Aksi ini dilakukan sebagai bentuk nyata menjaga kelestarian air bagi kehidupan manusia.
Menyelamatkan air, utamanya hulu-hulu sungai.
Sedapat mungkin kita tata dan jaga dan mengedukasi masyarakat.
Agar supaya bantaran sungai, yang ada sumber-sumber mata air.
Agar supaya pohon-pohon dan kalau perlu penanaman-penanaman pohon.
Seperti jenis bambu, pohon karet, dan beringin.
Memperingati Hari Air Sedunia, kita seolah kembali diingatkan.
Akan arti penting air bagi kehidupan manusia.
Sayangnya, hingga kini akses air bersih bagi masyarakat.
Masih belum merata.
Tercatat hingga akhir 2018, akses air bersih baru mencapai 72%.
Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat PUPR.
Mengakui target yang tercantum dalam Rencana Pembangunan Jangka Menengah Nasional.

Program 100 0 100, yakni 100% akses air minum.
Persen kawasan kumuh dan 100% akses sanitasi.
Masih belum tercapai.
Pemerintah menganggarkan 32 triliun.
Untuk menggenjot pembangunan bendungan dan embung.
Sehingga ketersediaan air bersih untuk masyarakat dapat dipenuhi.
Jadi pertanyaannya, sudahkah Anda menikmati air bersih hari ini ya?
Nah, kita diskusikan.
Terhubung bersama kami melalui sambungan telepon.
Manajer Kampanye Pangan dan Air dari Wahana Lingkungan Hidup atau WALHI.
Ada Wahyu Perdana.
Mas Wahyu, selamat malam.
Selamat malam Mbak Puspa.
Orang berhak mendapatkan air bersih ya, ini yang kita bahas.
Tapi faktanya belum semuanya ternyata bisa mengakses dengan mudah.
Pertama, dalam catatan kami ada dua hal yang menjadi penting terkait air.
Jadi satu hari air ini kan memang menjadi momentum begitu untuk mengingatkan kita kembali.
Kedua, pendekatan dalam konteks ekosistem air dan akses terhadap hak air bersih dan layak minum.
Untuk warga negara Indonesia saat ini masih sangat parsial sekali.
Ada kecenderungan pendekatannya bahwa itu terlepas dari kebutuhan lingkungan hidup.
Faktanya banyak sekali ekosistem yang menyediakan air, tetapi tidak dijaga cukup baik.
Nah, yang kedua, kalau berdasar catatan.

nah yang kedua kalau berdasar catatan riset dasar kesehatan kebenaran kesehatan sendiri saja lebih dari tujuh puluh dua tiga puluh satu persen sumber air minum urutan dan layak minum yang diperlukan oleh pemerintah
nah yang kedua kalau berdasar catatan riset dasar kesehatan kebenaran kesehatan sendiri saja lebih dari tujuh puluh dua tiga puluh satu persen sumber air minum urutan dan air bersih yang diperlukan oleh pemerintah
nah yang kedua kalau berdasar catatan riset dasar kesehatan kebenaran kesehatan sendiri saja lebih dari tujuh puluh dua tiga puluh satu persen sumber air minum urutan dan air bersih yang diperlukan oleh pemerintah
nah yang kedua kalau berdasar catatan riset dasar kesehatan kebenaran kesehatan sendiri saja lebih dari tujuh puluh dua tiga puluh satu persen sumber air minum urutan dan air bersih yang diperlukan oleh pemerintah

Jadi justru besar penggunaan substitusinya begitu ya daripada utamanya.
Dalam konteks itu, kalau pendekatan sebagai hak kebutuhan terhadap air begitu atau ekonomi sosial budaya kalau pendekatannya HAM, pemenuhannya masih dilakukan oleh warga negara sendiri.
Menjaga ekosistemnya, khususnya banyak sekali kalau indeks terhadap indeks kerentanan air, Pulau Jawa sendiri sudah melampaui daya dukungnya terhadap ekosistem air.
Nah, sehingga masyarakatnya menjadi tergantung terhadap air kemasan.
Pada saat yang sama.
Tadi Mas Wahyu mengatakan kita sulit menjaganya, masyarakatnya sendiri sulit untuk menjaganya air bersih khususnya begitu.
Tapi kalau bicara air juga nggak lepas dari pencemaran air khususnya yang kian parah.
Apa temuan terbaru dari Walhi terkait dengan pencemaran air di Indonesia?
Nah, dalam konteks kebutuhan air, saat ini model-model pembangunan yang dibangun itu justru mengambil ruang air.
Oke. Pada.
Titik yang sama sebenarnya juga memperbesar kerentanan bencana kita terhadap bencana hidrologi ya.
Apakah banjir, apa macam-macam.
Sungai-sungai kita itu dibuat beton semua, kehilangan dia fungsi resapannya.
Kalau mau dapat gambaran paling mudah.
Kalau dahulu dari pintu Katulampa ketika naik ke Jakarta itu butuh lebih dari 2 jam, sekarang bisa lebih cepat.
Jalurnya dibuat lurus dalam konteks ekosistem.
Dia kehilangan fungsi resapannya terhadap
Sekitarnya.
Pembangunan yang cukup masif justru itu mengabaikan konteks pendekatan lingkungan hidup.
Padahal itu penting untuk menjaga ketersediaan airnya.
Nah, pada saat yang sama terjadi pencemaran yang cukup tinggi.
Dalam konteks pencemaran ini sebenarnya kita cukup gregetan begitu.
Karena pendekatan yang bisa dilakukan mau tidak mau penegakan hukum yang cukup kuat.
Citarum yang jadi sumber penghidupan banyak orang saja lebih dari 1.000 perusahaan tekstil berada di kawasan itu.
Dan sebagian besar membuang limbahnya langsung.
Ada beberapa penindakan tapi tidak cukup signifikan.
Oke, ini juga senada begitu apa yang dikatakan KLHK kemarin.
Kalau salah satu penyebab atau faktor utama besar ada banjir di Sentani bukan hanya karena cuaca buruk begitu.
Tapi juga ada alih fungsi hutan yang kemudian berubah begitu ya. Jadi.
Jadi resapan airnya berkurang gitu.
Tapi kalau tadi Mas Wahyu mengatakan upaya dari pemerintah harus setegas mungkin.
Kemudian harus ada sosialisasi.
Apalagi yang perlu ditegakkan untuk masyarakat, untuk penggunanya khususnya?
Nah, untuk karena kalau melihat luasan konsesi kita yang cukup besar.
Memang mau tidak mau pendekatannya harus dalam pendekatan regulatif.
Inisiasi publik sebenarnya sudah relatif lebih tinggi.
Yang muncul gitu ya, komunitas masyarakat Ciliwung, komunitas masyarakat Bengawan Solo yang terbentang di panjang Jawa Timur itu muncul justru di inisiasi publik.
Tapi pada saat yang sama, kalau berdasar catatan overlay izin konsesi kita saja, 82,91% kalau dibandingkan luas daratan itu sudah dikonsesi.
Makanya kasus seperti Sentani atau misalnya.
Sebelum Sentani itu kita masih hadapi banjir besar-besaran di kawasan Sulawesi Selatan, Makassar, Maros, Pangkep.
Yang juga kebetulan itu kawasan kars.
Kawasan kars, gambut itu juga bagian penyimpan alami.
Gambut sendiri bisa 13 kali lipat menyimpan air dari massa beratnya.
Tapi kan yang terjadi ekosistem ekosistem itu terus rusak.
Yang sadar atau tidak, ke depan akhirnya mengurangi ketersediaan akses air.
Masyarakat yang berada pada kawasan tersebut.
Itu yang akan jadi PR.
Kalau mau lebih jauh lagi, sebenarnya soal pengelolaan air untuk negaranya.
Kami misalnya agak berkeberatan sekali walaupun putusan penuhnya belum kita terima.
Ketika Mahkamah Agung menetapkan bahwa pengelolaan air harus kembali kepada negara.
Khususnya dalam kasus PDAM di Jakarta.
Yang terjadi kan Kemenkeu mewakili pihak tergugat justru melakukan.
Peninjauan kembali yang kemudian dimenangkan putusannya sampai saat ini oleh para penggugat juga belum diterima.
Padahal dari sisi pengelolaan di APBD saja beban keseluruhan hutang shortfall-nya hingga tahun 2010 saja mencapai 583 miliar.
Nah, dan itu sekarang masih diserahkan di swasta.
Padahal putusan Mahkamah Konstitusinya pengelolaan air sebagai hajat.
Hidup orang banyak harus kembali ke masyarakat.
Oke, jadi pada intinya begitu negara juga harus bersikap tegas.
Kemudian para pengusaha khususnya konveksi dan sejenisnya.
Kemudian masyarakat juga harus ikut serta, semua harus terintegrasi.
Kalau semua ingin mendapatkan air bersih juga harus ikut menjaganya begitu ya Mas Wahyu.
Mas Wahyu, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Terima kasih juga Mbak Puspa. Selamat malam.
Dalam memperingati Hari Air Sedunia, berikut komentar para warganet yang sudah kami kurasi dari Twitter.
Ini yang pertama dari @kkpgoid mencuitkan tanpa adanya air maka tidak ada kehidupan di bumi.
Yuk kita optimalkan penggunaan air guna menjaga alam sebagai penyedia sumber air bagi kehidupan makhluk hidup.
Dan jangan buang sampah ke sungai.
Ini harus di highlight ya.
Ke sungai, ke laut, ataupun ke danau.
Tagar Hari Air Sedunia.
Dari @fafaftmh mencuitkan memperingati Hari Air Sedunia dengan tidak mandi sepertinya adalah ide bagus ya.
Dari @cahayaningtyas mencuitkan selamat Hari Air Sedunia, yuk selalu kita terapkan hemat air dan juga konservasi energi.
Hemat air bukan berarti nggak mandi sih ya tadi.
Berikutnya dari @farahjulianti mencuitkan selamat Hari Air Sedunia.
Jangan sering buang-buang air ya.
Jangan sering buang air mata juga ya.